Terima kasih Anda masih bersama kami di Kompas Petang, saya Cynthia Rompas.
Saudara Presiden Joko Widodo meminta kepada Kapolri Jenderal Listyo Sigit Prabowo
Untuk transparan mengusut kasus pembunuhan Vina Cirebon.
Presiden Jokowi memastikan sudah bertemu Kapolri dan meminta agar pengusutan kasus pembunuhan Vina terbuka.
Dan tidak perlu ditutupi.
Jokowi juga meminta Kapolri mengawal kasus ini agar proses hukum dapat berjalan sesuai dengan prosedur.
Karena diduga otak kasus pembunuhan Eki dan Vina.
Orang tua kandung Pegi yakin bahwa anaknya tidak terlibat aksi pembunuhan sadis Eki dan Vina 8 tahun lalu.
Karena sedang berada di Bandung, Jawa Barat.
Asli, lu ganteng di kamera. Karena Pegi tidak bersalah.
Jadi saya mohon kepada Bapak Jokowi, bebaskan anak saya karena anak saya tidak bersalah.
Saya orang tidak punya, tidak mengerti apa-apa dan tidak ngerti apa-apa.
Apa yang Ibu bisa yakinkan kepada Pak Jokowi bahwa Pegi tidak bersalah?
Ya, karena waktu itu juga Peggy tidak ada di tempat.
Waktu itu Peggy tidak ada di Cirebon, Peggy sedang kerja di Bandung gitu aja.
Jawa Barat melakukan prarekonstruksi di 6 titik terkait kasus pembunuhan Vina dan Eki.
Prarekonstruksi dilakukan dengan membawa satu saksi dan satu narapidana.
Polisi juga memberikan tanda di salah satu titik tempat jasad Vina dan Eki ditemukan.